Berawal dari banyaknya limbah bungkus kopi yang terbuang percuma,
Sejumlah ibu rumah tangga di Pacitan menyulapnya menjadi aneka kerajinan unik bernilai jual tinggi.
Proses pembuatannya pun sederhana, yakni hanya membutuhkan ketelatenan.
Penasaran dengan proses pembuatannya? Berikut liputannya.
Banyak cara bisa dilakukan untuk menambah pundi-pundi rupiah.
Seperti yang dilakukan warga Dusun Pugeran, Desa Belah, Kecamatan Donorojo, Pacitan.
Untuk mendongkrak perekonomian warga sekitar, kelompok ibu-ibu di tempat ini mencoba peruntungan.
Melalui pembuatan aksesoris tas khusus wanita yang berasal dari limbah bungkus kopi.
Ya, bungkus kopi yang biasanya hanya menjadi sampah.
Kini disulap menjadi kerajinan yang cantik dan memiliki nilai seni serta nilai ekonomi yang tinggi.
Di samping mencari peluang usaha,
Kerajinan ini juga untuk mengurangi volume sampah.
Proses pembuatannya tidak terlalu rumit, namun butuh ketelatenan dan ketelitian.
Mulai dari mengumpulkan bungkus kopi dari masyarakat sekitar.
Serta memilah bungkus kopi sesuai dengan jenis serta warna.
Untuk prosesnya, biasanya mereka membagi tugas satu sama lain agar pekerjaan bisa lebih maksimal.
Seperti memilih bahan, memotong, hingga menganyam.
Ketelatenan dan ketelitian.
Lebih dibutuhkan saat menganyam karena harus memilih motif bungkus kopi yang akan diambil.
Untuk mempercantik tampilan tas ataupun dompet.
Kami menemukan imajinasi kalau bungkus kopi itu bisa dibuat sesuatu yang bermanfaat.
Dan mungkin harapan kami itu bisa menambah hasil taraf hidup kami.
Usaha kerajinan dari limbah bungkus kopi ini sendiri sudah berjalan selama 2 tahun.
Beragam manfaat sudah didapatkan warga.
Di antaranya untuk mengisi waktu luang sekaligus dapat menambah pundi-pundi rupiah.
Mereka berharap kerajinan ini akan terus berkembang dan mampu tembus hingga pasar luar daerah.
Catur Priambodo, Pacitan.